Kericuan sempat mewarnai sebuah tradisi yang digelar Keraton Kanoman Cirebon.
Ratusan warga mulai dari anak-anak hingga orang dewasa rela berdesakan.
Demi mendapatkan uang receh yang disawer oleh pihak keluarga keraton.
Keraton Kanoman Cirebon Rabu sore menggelar Tawurji di depan Langgar Keraton Kanoman.
Yang dipimpin langsung oleh Sultan Emiruddin.
Kericuan sempat mewarnai karena ratusan warga berebut receh yang disawerkan oleh pihak keluarga keraton.
Tradisi ini merupakan salah satu sedekah kepada masyarakat, terutama di sekitar keraton.
Warga pun sempat tak sabar dan merangsek ke depan untuk mengambil uang dari kotak tempat uang receh.
Kenapa sih Bu sampai rela ikut desak-desakan kayak gitu? Kan berbahaya juga. Mencari berkahnya, bukan mencari uangnya. Kalau uang banyak kan. Oh gitu.
Berkahnya. Kita mencari berkahnya. Oh gitu. Seneng aja, seneng gitu lihatnya. Ada berkah tersendiri di dalam tadi itu.
Jiwa saya ini beda, beda sekali untuk tahun ini saya nggak mengerti.
Tradisi Tawurji ini dilakukan sejak zaman dahulu setiap hari Rabu Wekasan.
Di akhir bulan Safar dalam kalender Hijriah.
Arti daripada itu memberikan sodakoh, bahwa di antara harta kita itu terdapat harta-harta yang lebih berhak, sehingga dengan kita bersodakoh, kita berharap.
Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan dihindarkan dari bencana, baik keluarga keraton maupun masyarakat secara umum.
Usai menggelar tradisi Tawurji, keluarga keraton dan abdi dalem menggelar doa bersama.